Menteri PUPR Basuki Hadimuljono, Saudara, membantah isu rumah dinas menteri di Ibu Kota Nusantara yang mewah.
Basuki bahkan sempat menyinggung reaksi Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan yang kaget rumah menteri di IKN kecil.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono membantah isu rumah dinas menteri di Ibu Kota Nusantara yang mewah.
Basuki menyebut, lebih mewah rumah dinas menteri di kawasan Widya Chandra Jakarta dibanding di IKN.
Basuki menyebut fasilitas rumah menteri seperti rumah pada umumnya.
habis ke mornings fm alcoholic or balance bank dengan anggotanya di warniewasa buzzwww
Lebih kecil dari ukuran di.
Chandra.
menteri pupr basuki hadimulyono membantah isu rumah dinas menteri di ikn kecil dan memberlakar secara institusi civil elas ketika membangunan h vomit
Sudah dibesarkan, tapi dengan konsep compact city, itu sesuai dengan. Presiden.
Basuki juga sempat menyinggung reaksi Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Yang kaget, rumah Menteri IKN kecil.
Basuki menegaskan konsep pembangunan IKN bertema Compact City.
Bukan satu unit. Kan syariah,
Kan pasti nggak nyambung. Tapi kalau satu tower mungkin bisa nyambung.
Pembangunan rumah menteri di Ibu Kota Nusantara masih dalam proses dan ditargetkan selesai pada Juli 2020.
Kami kutip dari kompas.com, Kepala Satgas Pembangunan Infrastruktur IKN, Danis Sumadilaga,
Menyebut pembangunan sudah mencapai 83%.
Ada 36 unit rumah menteri di Ibu Kota Nusantara.
Anggaran untuk 36 rumah adalah 509,1 miliar rupiah.
Satu unit rumah memiliki luas lahan 1000 meter persegi, sedangkan luas bangunan sebesar 580 meter.
Persegi. Rumah menteri di IKN terdiri dari dua lantai dan satu basement.
Lantai pertama untuk area kedinasan, lantai kedua untuk area privat keluarga.
Basement untuk kamar sopir, kamar mandi, dan ruang jaga.
Total ada 8 kamar tidur, 5 kamar mandi, ruang pertemuan, ruang kerja, ruang keluarga, dapur, garasi,
Rumah para menteri ini mengusung tema open space dengan sejumlah fasilitas.
Yakni CCTV, penggunaan panel surya, sistem smart design building dengan akses internet 100% dan Wi-Fi,
Dan dilengkapi dengan mebel lengkap.
Jika melihat luas dan segala fasilitas rumah menteri, masuk kategori mewah.
Lalu, apakah efektif mendukung kinerja pemerintahan?
Tim Liputan, Kompas TV.
Nah, jika dilihat dari data luas bangunan dan fasilitas rumah dinas menteri di IKN,
Ini nampaknya bisa tergolong kategori mewah.
Lalu apakah efektif untuk mendukung kinerja pemerintahan?
Kita bahas malam hari ini bersama Rian Nugroho, pengamat kebijakan publik.
Pak Rian, ini tadi kita sudah lihat bersama ya di paket berita sebelumnya.
Luas tanah sekitar 1.000 meter, bangunannya kurang lebih 580 meter.
Ada 3 lantai termasuk basement. Nah,
Kalau dilihat-lihat ini sebenarnya spesifikasinya golongan apa nih?
Mewah, sangat mewah, atau biasa aja?
Jadi kalau kita hitung tadi berapa? 14 miliar per rumah ya.
Dibagi 500 meter itu kira-kira 28 juta per meter persegi ya.
Kalau secara rata itu belum sangat mewah sih.
Jadi mungkin rumah mewah iya, tapi tidak ekstra ya.
Yang penting kalau bagi kita, bagi publik ya.
Yang kita lihat adalah apakah barangnya itu berisi barang impor mewah apa tidak.
Jadi misalnya apabila dia menggunakan marmer dalam negeri, oke.
Tetapi ketika diisi dengan misalnya kursi kursi dari Italia.
Makanya saya kira yang perlu diperdengar oleh teman teman Bapak Ibu yang nanti membuat rumah ini.
Tolong supaya meskipun rumahnya itu bagus, katakanlah eksklusif.
Tadi dihitung itu 28 juta per meternya itu udah tergolong bisa dibilang mewah juga dong.
Kalau untuk ukuran kita bandingin di Jakarta.
Itu tadi kan termasuk furniture ya.
Turun lagi kira-kira 28 separuhnya lah 14 juta itu masuk rumah yang.
Karena gini, di Jakarta tuh antara mewah dengan mewah sekali beda loh ya.
Jadi kayak di kelas Pondok Indah itu ya.
Mewah lah. Tetapi kayak di ya Wida Chandra sama itu.
Nah, kalau saya note-nya cuma satu saja.
Bahwa jangan sampai rumah-rumah Bapak Ibu kita menteri di IKN itu.
Menggunakan produk impor terutama pada waktu diisi barang-barangnya.
Jadi kalau bisa kayunya, kemudian marmernya, kemudian apalagi.
Saya kira teman-teman Bapak Ibu yang membangun ini udah tahu ya.
Karena BPK sangat sangat punya ukuran mengecek apakah harganya masuk apa tidak.
Jadi apabila nanti terjadi kondisi bahwa harganya emang nggak masuk harga estimasi.
Saya kira Bapak Ibu di pembangunnya saya kira akan ada koreksi nanti.
Kalau menurut hemat saya sih setelah ada rame rame netizen netizen.
Netizen itu sangat sangat baik loh ikut mengoreksi.
Jadi saya kira setelah ini meskipun Pak Basuki juga sangat bagus menyatakan itu tidak sangat mewah.
Tapi saya kira pelaksananya akan mulai menghitung lagi.
Ingat juga ya kalau tadi kan dicontohnya furniture-nya jangan impor.
Kalau bisa lokal, misalnya menggunakan Jepara kayunya gitu ya. Iya.
Untuk memajukan UMKM juga.
Memang yang jadi masalah adalah saya nggak tahu harganya yang itu apa namanya artificial intelligence.
Karena kan dibayangkan itu ada AI di rumah masing-masing rumah.
Nah, AI ini punya masalah baru karena sky is the limit.
Harga AI-nya melambung sehingga yang terjadi adalah pembekakan harganya itu di AI.
Nah, kalau di AI itu agak harus diperiksa karena sekali lagi the sky is the limit.
Jadi kalau gitu kita perlu integritas lah supaya kita betul betul apa yang kita bangun itu sesuai dengan harganya gitu.
Nah, Pak Rian, bukan hanya ngomongin harga nih malam hari ini, tapi juga efektifnya.
Menteri-menteri nanti pindah ke sana, menginap di sana, bermalam di sana, bukan hanya 1-2 hari ya.
Tapi bisa pulak balik mungkin ya.
Kalau saya bayangkan ke Jabodetabek dan juga ke IKN.
Nah, itu efektif nggak sih dengan tadi ya ada basement, ada ruang barbecue.
Sehingga menambah juga nggak untuk kemudian kualitas dari menterinya itu sendiri?
Jadi itu jawaban yang relatif ya.
Karena begini, bukannya bolak-balik, nanti menteri itu tinggal di sana gitu loh.
Sehingga social activity juga di sana juga.
Jadi sejak awal nampaknya.
Bapak Ibu yang menyiapkan perumahan IKN ini.
Membayangkan bahwa yang datang itu bukan cuma datang transit pergi gitu.
Menteri yang bolak balik pergi itu akan dipotong gajinya barangkali.
Karena mereka harus stay di sana dengan keluarganya.
Dan saya kira kalau menterinya bolak-balik ke Jabodetabek ya sudah lah.
Mungkin bahasa kasarnya nggak usah jadi menteri aja gitu loh.
Jadi hemat saya, kita melihat rumah itu bukan sebagai rumah.
Dan kalau menterinya mau tinggal di situ, berarti ASN-nya mau tinggal di situ.
Jadi dengan demikian pertimbangan kita kalau diberikan basement whatsoever itu ya.
Pertanyaan ini adalah apakah ini membantu menteri untuk bekerja dengan baik?
Ya, karena begini teman-teman semuanya.
Saya kira bekerja di Jakarta dengan di daerah yang agak remote di Kalimantan berbeda ya situasinya ya.
Jadi mungkin saya tidak terlalu benar.
Ini sedikit insentif lah bagi para menteri.
Tetapi yang baku kan rumahnya kan nggak jadi rumah milik menteri kan.
Tetapi yang kembali lagi, pembangunan ini harus dapat dipertanggungjawabkan sejak harganya, estimasinya, bahkan sejak pengadaannya.
Nah, tapi kalau misalnya dengan Pak Luhut sempat bilang, kata Pak Basuki bilang ya,
Sebenarnya besar kecilnya ini tergantung apa sih dilihatnya?
Sebenarnya 500 meter persegi itu sangat besar juga sih.
Nah, menurut hemat saya sih 500 meter persegi untuk tiga lantai itu memang nggak cukup besar.
Tapi cukup efektif untuk berlatih bekerja di dalam compactability.
Jadi dalam sebuah kebangunan yang kompak gitu.
Jadi saya kira Pak Luhut mengatakan itu ya wajar.
Karena beliau itu pengusaha besar juga selain jadi menteri.
Kedua, memang saya juga tidak tahu kenapa dibuat.
Saya kan bukan ikut desain ya.
Tapi memang seharusnya desain rumah di IKN itu menurut hemat saya loh ya.
Itu justru lebih harusnya eco friendly.
Karena ini bukan kota yang sekeras Jakarta gitu.
Tapi pertimbangan pertimbangan seperti ini kan tidak ada didiskusikan di publik ya.
Nah, tapi yang juga jadi masalah sampai dengan sekarang nih Pak Rian,
Tapi juga masalah lahan yang hingga kini juga belum beres.
Sementara target rumahnya ini sudah harus jadi di bulan Juli 2025.
Apa sih kira-kira masih harus menjadi pekerjaan rumah nih?
Supaya masyarakat yang tinggal di sana, pembebasan lahannya juga mereka mendapatkan manfaat.
Dari pembangunan rumah di IKN?
Jadi kebijakan publik itu beratnya di implementasi.
Karena sering kali adopsi itu terlambat.
Dengan demikian, ada tiga hal yang perlu dikerjakan oleh.
Oh ya maaf, saya sebut 1, 2, 3 nggak berhubungan dengan masalah apa namanya.
Jadi yang pertama adalah bagaimana yang namanya kebijakan itu disiapkan untuk dikomunikasikan dengan baik.
Kedua, ada proses komunikasi kebijakan, bukan sosialisasi.
Nah, bedanya komunikasi itu artinya membuat masyarakat ngerti.
Nah, yang ketiga adalah respon atau apa namanya itu konsekuensi yang menjadi hal yang menjadi wajar bagi si pemilik tanah sebagainya itu dilakukan.
Contohnya, apabila lahan itu dimiliki oleh siapa begitu kan ya.
Perlu ada yang namanya cara yang baik untuk menyelesaikan.
Contohnya, misalnya ya.
Ternyata pemerintah kasihnya cuma 5.
Maka ada mekanisme trade off yang itu bisa dilakukan.
Misalnya oke, saya dapat ganti bukan 5 tapi 3.
Namun saya diganti rumah saya di mana?
Jadi dengan demikian perhitungannya jangan kemudian cost to cost saja.
Harus ada namanya trade off yang lebih cerdas lagi.
Sehingga harus ada pendekatan seperti ini saya sebut aja ya karena BUMN ya.
Harus seperti metode yang jadi slogannya PT Pegadaian.
Pembangunannya pun terus lancar karena masyarakat aslinya juga senang gitu ya, Pak Rian ya.
Jadi ini bukan semata-mata masalah ganti uang saja.
Karena ini kalau bisa IKN jadi pesta kita.
Jangan jadi pestanya pemerintah pusat, pindah aja.
Dan harus cerdas bagaimana memilih cara cara yang tidak mudah tadi itu. Makasih.
Terima kasih Pak Rian Nugroho, pengamat kebijakan publik.
Sudah berbagi informasinya di Sapa Indonesia Malam.